Seorang ibu di Kabupaten Siak, Riau menangis histeris saat mengetahui anaknya ditangkap polisi karena menjadi pengedar sabu.
Ibu pelaku menangis histeris dan tak menduga anaknya terlibat dalam peredaran narkoba jenis sabu.
Sang ibu tak kuasa saat melepas anaknya yang akan dibawa polisi.
Dari hasil penggerebekan di rumah pelaku, Satuan Reserse Narkoba Polres Siak juga turut mengamankan barang bukti 27 paket sabu.
Polisi masih memburu satu pelaku lain yang merupakan sebagai pemasok sabu.